Dan beredarnya pesan berantai di media sosial menyatakan fenomena equinox sebagai hal yang menakutkan membuat sebagian besar orang bertanya-tanya.
Sebenarnya seperti apa fenomena equinox? Benarkah suhu udara di Indonesia akan mencapai 40 derajat Celcius dan ini sebenarnya juga sudah dibantah berdasarkan keterangan dari BMKG.
Jadi ini dia, apa itu equinox? Ini adalah fenomena alam matahari melintasi garis khatulistiwa dan berada tepat di atas garis khatulistiwa.
Seperti yang dikatakan kalau di Indonesia, jadi wilayah yang terdampak sekali adalah wilayah Palu, Sulawesi Tengah. Di wilayah Palu, Sulawesi Tengah, betul.
Dari gambar ini kemudian garis khatulistiwa berada di garis balik utara dan selatan.
Kita lihat. Ya, jadi matahari berada di garis khatulistiwa dan durasi siang dan malam seluruh bumi hampir relatif sama dan posisi ini akan berulang pada tanggal 23 September.
Dan kemudian secara periodik equinox terjadi dua kali, 21 Maret dan 23 September.
Jika Anda melewatkan hari ini, Anda bisa mencobanya, bisa datang ke Piramida Matahari pada tanggal 23 September nanti.
Ya, kemudian kita lihat kepala ada pernyataan yang menarik.
Dari Kepala Lapan, Profesor Thomas Djamaluddin, tidak ada dampak signifikan saat fenomena equinox terjadi, yang ada hanyalah lama siang sama dengan malam. Dengan demikian suhu maksimal pada fenomena equinox